Setelah kemarin Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa 7 orang tersangka.
DPRD Kota Malang hari ini KPK mengagendakan memeriksa 6 anggota DPRD lainnya.
Anggota DPRD ini diperiksa dalam kasus korupsi massal terkait suap pembahasan APBD Perubahan Kota Malang tahun 2000.
Dari 6 orang anggota DPRD Kota Malang, 3 orang diperiksa sebagai tersangka.
Di antaranya Teguh Puji Wahyono dari fraksi Gerindra,
Harun Prasojo dari fraksi PAN.
Erni Farida dari fraksi PDIP.
Sementara tiga orang tersangka lainnya diperiksa sebagai saksi bagi tersangka lain.
Yakni Teguh Mulyono dari fraksi Partai PDIP.
Dan Kurul Anwar dari fraksi Partai Golkar.
Diperiksa bagi tersangka Suparno Hadiwibowo.
Sementara Diana Yanti dari fraksi PDIP diperiksa bagi tersangka Hadi Susanto.
Selain suap, KPK juga mendalami penyidikan baru terkait dugaan gratifikasi sebesar 5,8 miliar rupiah kepada sejumlah anggota DPRD Kota Malang.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan di Gedung KPK Jakarta.
Reza, selamat siang. Bagaimana perkembangan kasus korupsi massal anggota DPRD Malang?
Sejumlah orang kembali diperiksa, apa saja yang didalami dari sejumlah tersangka ini, Reza?
Elvira, setelah 20 KPK menahan 22 orang tersangka yang berasal dari anggota DPRD Kota Malang pada Senin lalu.
Dan selama sepekan sendiri KPK melakukan pemeriksaan secara maraton kepada para tersangka ini sendiri.
Kemarin sendiri ada 7 orang tersangka yang diperiksa dan hari ini ada 6 orang tersangka yang diperiksa.
Di mana tiga di antaranya merupakan diperiksa sebagai statusnya sebagai tersangka.
Dan tiga lainnya diperiksa sebagai saksi untuk tersangka lainnya.
Dan para tersangka ini sendiri tadi datang sekitar pukul 9.30.
Dan tadi saat break sholat Jumat sendiri keluar, namun tidak ada keterangan sedikit pun yang kami dapatkan dari para mulut para.
Tersangka ini sendiri.
Namun dari KPK sendiri mengatakan bahwa pendalaman penyidikan yang dilakukan hari ini sendiri.
Merupakan pendalaman aliran dana terkait suap pembahasan perubahan APBD 2015 Kota Malang.
Di mana setiap anggota DPRD ini sendiri didalami tentang penerimaan dana dari 12,5 juta rupiah hingga 50 juta rupiah.
Dengan total 700 juta rupiah.
Dan selain kasus suap ini sendiri, KPK sendiri melakukan penyidikan.
Untuk satu kasus baru, Elvira, yaitu KPK mendalami tentang adanya dugaan gratifikasi sebesar 5,8 miliar rupiah.
Di mana dana ini sendiri berasal dari pengesahan terkait pengesahan APBD 2015 Kota Malang.
Dan juga pengelolaan sampah di Kota Malang.
Di mana para anggota DPR ini diduga menerima dana masing-masing 100 juta rupiah.
Dan inilah yang coba didalami lagi oleh KPK, apakah nantinya akan ada kasus baru setelah.
Dan untuk total tersangka terkait kasus suap sendiri ada 41 orang yang berasal dari anggota DPRD dan juga satu wali kota.
Dan selain itu juga KPK mengatakan bahwa 18 orang anggota DPRD dan mantan anggota DPRD ini bertindak korporatif.
Yang mengembalikan uang lalu juga mengakui perbuatannya dan juga beberapa anggota juga memberikan keterangan.
Keterlibatan dari anggota DPRD lain.
Baik, terima kasih informasi.
Anda Reza langsung dari Gedung KPK Jakarta.